Terjemahkan dalam kebijakan perangnya terhadap radikalisme. Apa yang membuat kenapa radikalisme gitu yang jadi PR utama? Apa yang ada di kepala mereka? Dugaannya adalah persoalan ekonomi jauh lebih serius daripada persoalan radikalisme yang diciptakan tadi.
Dugaan saya pemerintah lebih khawatir sebetulnya.
Bahwa mereka tidak bisa memperbaiki sisi ekonomi.
Maka untuk menutupi situasi yang mereka sedang kerjakan ini.
Ya mereka mesti kasih satu hal dulu untuk kita bicarakan.
Sambil mereka saya nggak tahu bagaimana nanti Sri Mulyani CS mencari jalan keluar gitu.
Jadi maksud Anda kata lain ini menutupi problem ekonomi yang lebih besar gitu?
Kalau sekarang kita kan hari ini kita disuruh untuk.
Menimbang mana lebih penting.
Ya, isu radikalisme atau isu yang lain.
Tadi saya sudah katakan kelihatan sedang gampang untuk memilih fokus.
Mestinya kan di golden period ini pekerjaan real saja yang difokuskan.
Masa sih Mas Bambang isu radikalisme nggak penting sekarang?
Kalau menurut saya sih, berapa sih korban radikalisme di Indonesia sekarang?
Yang disebut pemerintah radikalisme gitu kan.
Kalau menurut saya lebih gawat tuh.
Mafia-mafia migas, mafia di berbagai sektor ekonomi ya.
kelapa sawit misalnya
Karena sebetulnya menghadapi problem ekonomi sekarang di Indonesia itu.
Itu justru problemnya mafia migas.
Jadi selama apa saja yang selama ini diidentifikasi pemerintah sebagai radikal.
Misalnya ujaran kebencian, takfiri. Itu.
Itu bukan jadi problem sosial yang cukup mendesak dan cukup menggerogoti.
Katanya sudah masuk ke tentara, sudah masuk ke pemerintah, sudah masuk ke BUMN.
Profesor Mahfud bilang sekolah-sekolah banyak banget katanya guru-guru.
Seberapa dangerous?
Problem bahwa kita semakin tidak toleran karena ada aliran aliran itu betul.
Tapi itu melawannya justru ya.
Terus terang ya saya bilang, kalau Pak Jokowi menganggap masalah itu masalah.
Problemnya lebih di pendidikan dan kebudayaan.
Tetapi justru tidak diangkat misalnya pejabat-pejabat menteri misalnya.
Atau yang di bidang pendidikan dan kebudayaan yang akan mengatasi masalah ini.
Maksudnya Anda ragu sama Saya anak saya pribadi ya.
Anak saya pribadi ya, dari TK sampai SMP dia sekolah Islam.
SMA masuk sekolah negeri.
Jauh lebih radikal Rohis di sekolah negeri ketimbang di waktu dia di sekolah Islam.
Kalau kita pakai kata radikal seperti itu.
Jadi problemnya itu di pendidikan dan kebudayaan.
Kalau betul-betul mau melawan satu aliran yang membuat kita menjadi takfiri, tidak toleran.
Ngatur majelis taklim dan sebagainya.
Itu sih ibaratnya membersihkan sungai dari hilir.
Bukan jadi dibersihin kapan pun kalau hulunya kotor sampai kapan?
Kenapa pakai strategi hilir yang kata kita semua mungkin di sini sepakat itu nggak terlalu ngefek gitu?
Ya itu yang kita pertanyakan.
Iya, analisa Anda.
Misalkan kita lihat misalnya nih, kalau film film Hollywood misalnya.
Bagaimana mereka menumbuhkan nasionalismenya itu. Itu kan lewat.
Lewat budaya, lewat film gitu.
Ya, kalau itu kan ya ultranasionalis.
Nggak, maksudnya kan.
Dia kan mengislamkan Indonesia melalui wayang orang, melalui budaya, bukan.
Dengan perang.
Tapi itu kan mungkin apologinya itu kan dalam kondisi semua damai, belum parah.
Ini katanya sudah kankernya stadium 4 katanya Mas Teguh.
Apakah ini sebenarnya format atau strategi ketika pemerintah mengeluarkan Perpu Ormas?
Undang-undang ormas yang baru yang kemudian menghabisi HTI.
Apakah ini karena mungkin dianggap sukses, ini kemudian di.
Reformulasi lagi dengan banyak.
Kan juga belum dibubarkan.
Udah dong, udah dinyatakan nggak resmi. Udah.
Yusril kan punya pandangan lain soal itu.
Ya, tapi maksudnya secara resmi sudah dibubarkan.
Begini.
Membicarakan sesuatu menurut saya atau memamerkan sesuatu menurut saya.
Yang sebetulnya kita bisa letakkan sebagai fokus berikutnya.
Karena ketidakpuasan itu kan.
Jadi misalnya kita lihat 212 tadi ya.
Ini mau kita anggap sebagai protes sosial.
Kita bisa anggap sebagai kebangkitan Islam.
Radikal dalam konteks radikal yang dipahami oleh pemerintah.
Kita juga bisa anggap ini sebagai potensi yang dimiliki oleh rakyat.
Bagaimana rakyat bisa mengorganisasi diri serapi itu.
Kita mau lihat dari angle yang mana.
Kalau menurut saya ini.
Memang nggak lebih penting daripada upaya untuk.
Menyelesaikan perdebatan yang membuat hal hal seperti itu muncul.
Kegagalan pemerintah di sektor ekonomi.

ekspresinya yang bisa dimunculkan oleh orang yang tiap hari memang pakai jenggot
Ekspresinya ya bisa dimunculkan oleh orang yang tiap hari memang pakai jenggot.
ekspresi ketidakpuasan yang bisa dimunculkan oleh orang yang tiap hari memang pakai jenggot

Mengafiliasikan dirinya dengan kelompok apalah.
Gitu, syariah segala macam.
Tapi ketika dia muncul sebetulnya adalah protes sosial.
Terhadap kegagalan pemerintah menurut dia.
Terhadap ketidakbecusan. Bayangkan aja tuh berapa ribu ton beras yang mau dibakar itu.
Karena kemarin kita main impor-impor segala macam.
Nah, orang protes, yang protes misalnya sehari memang dia pakai jenggot.
Masa kemudian gara-gara dia pakai jenggot dibilang ah lu radikal.
Padahal dia protes karena pemerintah menurut dia gagal.
Artinya ini berpotensi tadi seperti kata Mas Revo, penyalahgunaan wewenangnya sangat besar.
Meskipun kata Prof Mahfud ya kalau nggak suka kan ada PT UN, ada segala macam.
Ada mekanisme hukum untuk bisa membela diri.
Menurut Anda sudah cukup?
Maksud saya ini udahlah fokusnya kita benerin saja.
Hal-hal yang memang dibutuhkan oleh rakyat.
Apa sih yang dibutuhkan oleh rakyat?
Coba BPS lagi berantakan nih, jaminan kesehatan.
Itu rakyat butuh.
Lapangan pekerjaan rakyat butuh.
Harga yang terjangkau rakyat butuh.
Kita mau ngomong apa pun, selagi hal-hal basic ini tidak terpenuhi.
Maka ekspresi kekecewaan akan tampak.
Dan itu berpotensi.
Yang paling nyebelin kan begitu orang memprotes.
Kenapa kita nggak semakin baik, kemudian dikasih stempel.
Dulu stempelnya ekstrim kiri, dulu stempelnya ini.
Maksud saya begitu.
Sudah terjadi KPK dibilang Taliban.
Padahal yang disebut sebagian anggota Taliban itu agamanya Hindu dan Kristen.
Coba. Tapi karena yang kebetulan ada yang pakai celana cingkrang udah.
Menurut Anda ini kan sudah suka tidak suka, mau tidak mau, ini sudah apply gitu kan.
Sudah terjadi dan sudah ditandatangani, sudah berlaku.
Ini sudah mulai berjalan.
Tapi saya mengharap mungkin ada Menko Polkamnya Pak Mahfud mungkin lebih bijak.
Dia paham lah soal itu.
Karena menurut saya kita nggak perlu aneh-aneh yang baru kok.
Bayangin di Papua, ini saya baca di Jakarta Post hari ini.
Seorang anak bisa dibawa.
dia mau ke pengadilan anak muda
Karena ketika polisi gerbek ke rumahnya, di kantongnya ada pisau kecil.
Ada undang-undangnya, undang-undang darurat.
Punya pisau gitu bisa. Mau.
Sekarang mau didakwa oleh jaksa dengan berapa 6 bulan.
Justru menurut saya kegiatan berlebihan seperti itu yang membuat pemberontakan di Papua akan semakin kuat. Sama.
Sama seperti peraturan.
Kalau itu dilakukan di Indonesia, apa yang terjadi Papua bisa melebar ke mana-mana.
Abuse-nya apa, Mas Bambang, dalam konteks demokrasi dan kebebasan ya?
Ya itu tadi, ada orang mungkin dia senang pakai jenggot.
Tahu-tahu langsung difitnah, dipecat.
Padahal dia nggak merasa bersalah.
Ibaratnya jadi ya itu kayak dulu apa.
Karena penampilan fisik, lalu pemerintah memperlakukan takfiri kepada orang itu.
Seperti dipetruskan dengan versi beda gitu.
Atau dilaten komuniskan gitu.
Menurut saya ini justru akan membuat perlawanan terhadap pemerintah.
Ibaratnya orang yang tadinya tidak anti pemerintah Jadi anti pemerintah. jadi sebel.
Padahal kan saya ya, saya tahu.
Saya bilang ya, kalau kita ke disco aja kan, orang yang pakai jilbab jogging juga banyak kok. Iya, Mas Revo Nggak harus.
Ini backfire, justru malah pemerintahan Jokowi makin dibenci.
Bahkan oleh orang-orang yang misalnya moderat gitu.
Yang paling membahayakan kan artinya pemerintah itu menutup diri pada kritik.
Ketika ASN nya atau aparatur sipil negara itu melakukan kritik lewat media sosial.
Dan kebetulan orangnya berjenggot misalnya.
Itu kan langsung bisa di stempel.
Artinya ya jangan sampai boleh.
ASN kritik pemerintahnya?
Emang boleh? Standar etiknya boleh?
Karena apa yang melarang dia mengkritik pemerintahnya?
Misalnya Anda dibayar pemerintah, Anda digaji oleh negara misalnya.
Misalnya, apa namanya, dia pegawai di Kemendikbud.
Kemudian dia mengkritik.
Mafia migas di Pertamina.
Atau dia mengkritik kebijakan di Kementerian Energi.
Apakah itu dilarang? Pertanyaannya seperti itu.
Walaupun ini memang.
Karena dia kan mengkritik sebenarnya kan semua hak warga negara itu boleh mengeluarkan pendapatnya.
Mengkritik terhadap pemerintahnya.
Yang juga banyak kritik dan pro kontra tadi ya.
Kalau bicara radikalisme, kalau kata Mas Teguh.
Aduh Budi, banyak yang lebih penting, ekonomi ini di depan mata.
Kamu nih ngomong radikalisme mulu.
Masalahnya yang diomongin oleh pemerintah itu.
Jadi kebijakan baru-baru ini.
Yang juga masih pro kontra maju mundur adalah selain penanganan radikalisme.
Kebijakan pemerintah soal perpanjangan izin FPI juga jadi polemik di masyarakat.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.